Enggak, ntar begini lagi. Bang, lihat nih, Bang. Nah.
Tuh kan, Be, kalau begini kan Jejen jadi semangat latihan.
Iya, pukul deh, pukul.
Jejen pinter banget.
Iya, Mak, semangat. Pinter lo, Jeje. Mak, deh, makan.
pinter lah jajan
Lah.
Sama Mpok Ella.
Nana yang sembako.
iya enak banget
Ijo, baru matang lagi.
Udah diangi belum tuh?
Demen tuh.
Jangan nanggung. Kartini banget lu.
Kita kan belum mau makan.
Nah, lu udah sebakul dihabisin.
Lu itu perempuan, ha?
Orang perempuan yang cakep kayak ini kagak.
Udah kayak burung blekok.
Hah? Lu ngapain sih?
Emang mulut anak gua cambulan apa?
Udah, eh.
Jangan main tinju lagi.
Ngerti gak lo?
Emak bukannya dukung Juleha ya.
Mak, tenang, Mak, tenang.
Kalau Juleha udah jadi petinju beneran nih.
Beras satu kontainer satu truk ya.
Biar mak puas.
Babe demen.
Pokoknya lu isi dah perut lu.
Supaya lu nyimpen tenaga waktu bertanding.
Sekalian aja, Jul.
Kalian Jul ya.
Kalau masak beras sama gabah.
Jadiin satu biar kenyang.
Siapa yang ngajak ngomong?
Ini gara-gara Babe nih.
Ngajarin anak kagak bener.
mak mak mak
Cek kan perempuan ya, be.
Ngajaknya ngajak tinju.
Kalau pakai gini caranya nih gue bisa bangkrut.
Bener-bener lu anak lu.
Mah, itu.
Eh, nasinya kagak ada.
Lah, bodo amat.
Mak, Juleha masih lapar, Mak.
Lu mau buka warteg apa?
Berat ya bang ya? Hah? Berat.
Ini berat nih, Bang.
Ini mejanya berat, Bang.
Mau dibantuin gak, Mas?
Ih, abang kuat juga.
Padahal kan berat kan, Bang?
Jen, ya lo.
Nih, ada apaan sih?
Eh, gue punya cara buat ngelatih lo jadi baik.
Bu, tunggu di sini, Bu. Bentar, Bu.
Babe kok ngos-ngosan ya?
Babe lo emang kuat.
Sekarang lo pukul dah.
Kalau tangan lo dibiasain mukul beras.
Lama-lama nanti tangan Jejen jadi kuat.
Ih, Babe tumben pinter.
Kan kalau Jejen Belanda rajin ngumpulin beras kan.
Jadi kuat tangannya.
kan jejen tiap hari makanin beras nya ya
Aduh, Jen sakit.
Abisnya kalau lembek namanya nasi dong, Jen.
Sekalian aja latihannya pakai nasi yang udah jadi bubur.
Jadi kan empuk.
Mana sih lo, Jen?
Nah, tunggu.
Emak kayaknya punya samsak bagus deh.
Ada ide apa lagi tuh mak lu tuh?
Bagus pasti. Babe idenya.
Tuh kan, Be, kalau begini kan.
Jejen jadi semangat latihan.
Iya, pukul deh, pukul.
Jejen pinter banget ya.
Pinter lo, Jeje.
Iya, jajan pinter.
Tuh, tuh. Oh, oh, ih, ih, ih. Satu. Terus.
Dua, tiga.
Apa?
nggak kenapa kenapa nek aku tau
Astagfirullahaladzim, mak lu makin berat.
Harus menang.
Rambut lo kayak burung jalak suren lo.
Sekarang lu latihan tinju.
Pakai cara tradisional.
Kapan modern ya, Be?
Nah, gua bekep lo.
Nah, lu sekarang latihan kudu pakai perasaan.
Kagak pakai ngeliat lagi, langsung hantam.
Tuh, dua, tiga.
Babat terus.
Nah, gua demen nih begini nih.
Aduh.
Diam.
Kayak gitu.
Lagian lu yang enggak-enggak aja sih.
Bapak lu udah hancur, lu hancurin juga.
Kagak sengaja, Mak.
Kagak sengaja, kagak sengaja.
Kalau latihan besok-besok gak usah pakai gini.
Mulai sekarang enyak bolehin.
Tapi yang benar ya.
Akhirnya doa gue dikabulin.
Kebangetan lo dasar lo.
Babe lu hancur kan? Aduh.
Makin hancur ya.
Babe.
apa yang udah be
Bukan Juleha kalau kagak menang.
Banter susah bener dah. Itu anak hebat.

Buah lu.
Ke mana tuh si kambing?
Mas, ini cabai masih seger, Mas.
Ya jelas masih seger, Pok.
Lihat dong yang dagangnya.
Tadi seger, Po.
Dipegang po kali layu. Mak, mak, mak, mak, mak. Aduh, ampun, Mak.